Kita di luar aja ya. Nanti kalau Rena mau makan apa, nanti cus kasih pilihan.
Soalnya kalau di dalam terus kan agak pengep, jadi kita di luar biar seger.
nanti cus bilang sama miss kiki deh
Ingat, keberhasilan sidang ini sangat bergantung sama kalian semua.
Bu Zara tenang aja.
Begitu Pak Aldebaran datang, kami semua akan meringkusnya.
Lakukan dengan waspada.
Ingat, Aldebaran itu sangat pintar.
Siap, Bu, laksanakan.
Mas bisa lebih cepat lagi nggak? Ini udah cepet.
Pak, mau ditambah lagi kecepatannya?
Iya, ditambah lagi ya.
Agak buru-buru soalnya.
Kalau misalkan ada jalan pintas, bisa lebih cepat lewat situ aja nggak apa-apa ya.
Sepertinya mereka akan membela Aldebaran.
Aku benar-benar kecewa.
Mereka hanya bisa melihat dari satu sisi.
Aku benar-benar kecewa dan gak habis pikir sama kamu, No.
Entah apa yang kamu kejar sampai harus mengorbankan perasaan Reina.
Elsa pasti gak suka kalau melihat aku sangat dekat dengan Pak Nino.
Jangan-jangan dia belum bisa move on.
Gimana nih jam segini Al belum muncul juga.
Coba kamu hubungi nomor yang.
Yang mengangkat itu dokter.
Sepertinya dokter yang merawat Pak Al.
Dan dia bilang kalau Pak sudah pergi, Bu.
Jadi Al di rumah sakit sama ini.
Dokter rumah sakit.
Apa yang bersangkutan akan datang.
Nggak usah cemas.
Walaupun ada.
Bukti-bukti kita sangat kuat.
Kalau Aldebaran datang, aku harus pastikan Baron mencegahnya.
Yang Mulia Hakim akan segera memasuki ruang sidang.
Coba kamu tunggu di luar.
Siapa tahu sudah ada.
Baron, cepat siaga.
Siapkan seluruh anak buah kamu.
Untuk menjaga kemungkinan Aldebaran tiba-tiba muncul di sini.
Kalau benar dia datang, langsung halangi dia.
Jangan kasih kesempatan masuk ke ruang sidang.
Kalian semua masih ingat kan tugas-tugasnya?
ya gua harus siap bang
Kamu udah lihat Pak Al datang?
Belum ada tanda-tanda.
Ya, saya kira Pak Al masih di perjalanan.
Bapak tenang, Pak.
Kita tahu Pak Al seperti apa.
Dia pasti datang, Pak.
Ya, kamu juga benar.
Yaudah kalau gitu.
Untuk aman pengadilan kita mendingan.
Cek cek lokasi di sini.
Sebagai tergugat sudah hadir di persidangan ini, Pak.
Saat ini Pak Aldebaran belum bisa hadir.
Dikarenakan masih ada masalah di luar.
Sangat disesalkan saudara tergugat.
Lagi dan lagi tidak hadir di persidangan ini.
Karena sudah dua kali.
Tidak hadir. Sebelumnya apakah Aldebaran menganggap proses hukum ini hanya main-main saja, Pak?
Sekali lagi kami mengajukan permohonan maaf.
Kepada majelis persidangan dan Yang Mulia Hakim.
Bahwa di sini klien kami sama sekali tidak ada etikat.
Untuk memainkan persidangan.
Bahkan menganggap rendah persidangan ini.
Justru karena masih ada masalah serius di luar.
Yang tergugat belum bisa hadir di sini.
Kami sekarang benar-benar terpojok.
Peluang untuk menang sangat tipis.
Semoga harapan kami ini bisa menjadi keajaiban.
Aldebaran sih emang belum datang.
Tapi hati aku belum bisa tenang.
Sebelum sidang ini segera dimulai.
Tanpa kehadiran Aldebaran.
Dan diakhiri dengan kemenangan Pak Nino.
Tapi sebelum itu terjadi.
Aku pasti akan terus gelisah seperti ini.
Anda seperti.
Iya, Pak Nino, saya sepertinya harus ke toilet.
Ini masih jauh?
Bentar lagi, Pak.
Di depan ntar belok kiri.
Berapa lama lagi?
Gak nyampe 5 menit, Pak.
ya sudah agak lebih cepat ya
Ya.
Kita barusan ngelihat Aldebaran, Bang.
Lu yakin itu Aldebaran?
Cegah dia jangan sampai masuk persidangan.
Yakin ada pihak yang memang sengaja ingin menahan saya supaya saya nggak datang ke persidangan.
Baron kenapa sih?
Kok gak angkat-angkat juga?
Jangan-jangan lagi ada masalah.
Aku tuh butuh banget informasi.
Aku cari sendiri aja deh.
Iya.
Baron sama sekali nggak bisa diandalkan.
Gawat ini. Kalau dia ngaku, bisa habis semuanya.
Bapak nggak apa-apa, Pak? Nggak apa-apa, nggak apa-apa.
Ini tolong diinterogasi ya, cari tahu siapa yang nyuruh mereka buat lawan saya.
Sama di situ ada tukang ojek. Tadi saya naik ojek. Tolong diurus, saya belum bayar.
Siapa yang suruh Anda?
Siapa yang udah suruh Anda?
Saya nggak tahu, Bang, saya cuma ikut-ikutan.
Jawab. Siapa yang nyuruh kalian? Hah? Siapa yang nyuruh kalian?
Lepasin dulu, gimana mau jawab?
Ya, ini saya pegang sebentar.
Untung aja dia berhasil kabur.
Aldebaran benar-benar sangat tangguh.
Sulit untuk dijatuhkan.
Udah.
Sekarang yang terpenting.
Kita kembali ke persidangan.
Kita jaga Pak Al dan keluarga di sana.
Sebelum itu.
Kita ke tukang ojek dulu.
anda tidak apa apa
Kalau mereka belum datang.
Gue udah bisa ngeringkus Aldebaran.
Kepada kuasa hukum Bapak Aldebaran.
Saya minta Anda menghadirkan tergugat dalam sidang ini.
Kalau tidak bisa, Anda tahu sendiri risikonya.
Pasalnya, saudara tergugat sudah mendapatkan panggilan pertama dan kedua.
Namun diabaikan saja.
Kami sudah memberikan kesempatan untuk membela diri dalam hal gugatan hak asuh anak ini.
Namun kesempatan terakhir sudah kami berikan.
Tetap saja tergugat tidak datang dan hanya mewakilkannya kepada Anda saja.
Mudah mudahan secepatnya pengadilan ini bisa segera berakhir.
saya datang terlambat ya tuhan
Saudara Aldebaran, silakan menempati.

Akhirnya dia datang.
Jangan cemas, Pak Nino.
Walaupun ada Aldebaran atau tidak ada Aldebaran.
Dan saya yakin kita akan memenangkan persidangan ini.
Saudara Aldebaran, sebenarnya Anda ini dari mana?
Dan kenapa Anda berpakaian seperti itu?
Izin menjawab yang mulia.
Saya dari rumah sakit.
Langsung pergi ke persidangan.
Apakah Aldebaran tahu kalau aku adalah dalang penyekapan itu?
Caranya dia menatap aku.
Seakan-akan dia tahu semuanya.
Saya sangat menyayangkan Anda menempuh jalan ini, Nino.
Jalan yang akan menyakiti hati semua orang.
Bahkan menyakiti hatinya Rena.
Dan mungkin akan menyakiti diri kamu sendiri.
Saatnya untuk mengikuti proses peradilan.
Baik, sidang akan kita lanjutkan.
terima kasih poggak
Terima kasih, Yang Mulia.
Izinkan saya menyampaikan gugatan melalui kuasa hukum.
Duh, bosen banget ya. Dari tadi cuma duduk doang.
Eh, malu sono, malu ngebul.
Boleh jadi awal-awalnya mah begini nyelekop.
Waduh, waduh, waduh, waduh, main lewat-lewat aja mau ke mana lu?
Saya izin mau ke kamar kecil, Pak.
Ah, alasan aja lu. Nggak bisa, nggak boleh, nggak boleh.
Lu tahan aja masa lu kencing di situ.
Tapi saya mau ke kamar kecil.
Sebentar aja ya.
Yuda, gua kasih tahu sama lu ya.
Tadi Bu Rosa pesen sama gue berdua.
Kalau emang lu udah datang ke Pondok Pelita.
Sementara Bu Rosa pergi.
Lu tuh nggak boleh masuk. Paham gak lo?
Betul kata si Boim.
Di sini kan lu baru, masih dalam masa percobaan.
Jadi lu belum dulu ya masuk ke rumah.
Kalau emang kata kencing, kencing aja di pos.
Betul. Kalau emang lu mau kencing, mau BAB,
Silakan lu pakai pos security.
Dan soal makan minum, kopi.
Nanti disiapin sama Mbak Mirna dan juga Mbak Kiki. Paham?
Dan satu lagi nih.
Selain lu nyupirin Ibu Rosa di sini.
Lu juga kudu bantu-bantu kerjaan satpam di sini.
Sebagai kerjaan kakak Uya dan kakak Boim.
Sekarang lu mau pipis-pipis dah kamar mandi.
Cuman abis itu jangan lupa pos lu bersihin ya.
Ini cuma akal-akalan mereka aja.
Yaudah sekarang kalau mau pipis.
Tapi jangan lupa langsung dibersihin.
Sekarang saya mau ke kamar mandi dulu.
Gak tahan ini saya.
Baik, Saudara Nino.
Saya berikan kesempatan kepada saudara.
Pembuktian atas gugatan Anda.
Kami memiliki bukti.
Sebuah rekaman video.
Kalau Pak Aldebaran memiliki karakter.
Tidak bisa menjaga emosi.
Mereka pasti akan memakai rekaman itu.
Baik, kami sudah melihat video.
Yang saudara maksud?
Maka dari itu, Yang Mulia.
Tidak mempercayakan Rena diasuh.
Aldebaran yang memiliki sifat temperamental.
Ditambah dengan bukti-bukti.
Setelah meninggalnya Bu Andin.
Pak Aldebaran dinilai.
Tidak bisa mengasuh.
Dan pada puncaknya,
Silakan dilanjutkan, Pak.
Dan setelah Rena hilang,
Dari pihak Pak Aldebaran.
Tidak ada itikat baik.
Untuk mencari Rena.
Bahkan, yang menemukan Rena.
Adalah pihak dari Pak Nino.
Rena dalam keadaan.
Dan sangat mengenaskan.
Benarkah saudari yang menemukan Reina?
Benar, Yang Mulia.
Bisakah saudari ceritakan
Bagaimana saudari menemukan Rena itu?
Terima kasih, Yang Mulia.
Sebelumnya ingin saya sampaikan.
Kalau saya selalu berusaha.
Menolong Pak Nino untuk menemukan putrinya.
Hingga akhirnya saya menemukan titik terang.

Suatu saat saya menemukan Reina di pinggir jalan.
Lalu saya bersusah payah untuk merebut Reina.
Saya berhasil membawa Reina pulang.
Sampai saya benar-benar mempertaruhkan nyawa saya.
Zara pasti bohong soal ini.
Gue yakin dia bohong.
Bohong.
Dia nggak menceritakan kenyataan yang sebenarnya.
Itulah kesaksian saya.
Terima kasih, Yang Mulia.
Saudari Zara, apakah ada tambahannya?
Ada, Yang Mulia.
Untuk memberi penjelasan.
baik terimakasih yang mulia
baik terimakasih yang mulia
baik terimakasih yang mulia
Jadi puncak dari semuanya.
Saya.
Saya tidak melihat.
Yang bersangkutan memberikan.
Usaha yang maksimal.
Yang membuat saya semakin.
Ragu.
Kalau yang bersangkutan mampu untuk mengurus Rena.
Dari gugatan ini aja.
Panggilan dari pengadilan.
Aku
Dua kali diabaikan.
Padahal ini persoalan.
Ketidakhadiran beliau di persidangan ini.
Dari panggilan pertama dan panggilan kedua.
Seperti tidak menghargai gugatan saya.
Izin menyanggah, Yang Mulia, saya keberatan.
Saudara Aldebaran, saya harap Anda tidak memotong pembicaraan ini.
Karena akan ada waktunya untuk Anda memberikan sanggahan.
Baiklah, Yang Mulia.
Akhirnya kami akan menyampaikan bukti pamungkas kami.
Yaitu tes DNA antara Pak Nino dan Rena.
Dan Pak Nino terbukti sebagai ayah kandungnya.
dan pak nino juga terbukti sebagai anak perempuan

Makan apa?

Cus kasih pilihan.
Soalnya kalau di dalam terus kan agak penget.
Jadi kita di luar biar seger.
Ntar njus bilang sama Miss Kiki deh.
Orang cuma begitu doang.
Lo ngeliatin dia mulu, jangan-jangan.
Lu ada hati, lu demen lo sama dia.

Uya bertepuk sebelah tangan.
Mendingan Kiki mikirin Mas Randy, the one and only.
Ini pasti ya si Pak Yuda ini lagi dikerjain nih sama Uya sama Boim.

Aja nanti kalau kayak.
yaudah biarin aja
Ntar gue yang kasih tau ke Uya sama Boim.
Ya udah sih, lagi ngapain sih diliatin mulu?
Kan gue tadi pengen pesen makanan buat Rena.
Dilihat-lihat emang.
Tiplek banget ya, kayak kagak ada perbedaan.
Ya, sama banget.
Itu permasalahannya.
Enggak maksud.
Kiki itu adalah.
Nih orang kembar, kembar aja.
Itu masih ada beda.
Dikit loh, Mbak.
Cuma kalau yang
Ini tuh kenapa plek ketiplek? Itu dia.
Persis banget, gak ada yang kebuang.
Ada yang kebuang.
Suaranya juga ya.
Ya, pantesan aja Bu Bos memperkerjakan doi.
Soalnya kan mukanya mirip banget sama almarhum.
Kiki gak kebayang deh kalau misal Mas Al pulang.
Terus habis itu ngeliat mukanya Pak Yuda semirip ini sama Mas Roy.
Kalau lu perhatiin, Ki, cari 5 perbedaan dari orang itu sama almarhum dah.
Kiki aja baru ngeluh ini gimana perbedaannya.
Malah Mbak Mirna nanyain Kiki 5, 5 aja sulit banget.
Lima satu aja sulit banget, gimana lima?
Supir baru yang mirip sama Om Roy.
Om Roy yang ada di foto yang saudaranya Papa Al.
Kayak apa ya orangnya?
Aku penasaran deh.
Nino melakukan tes DNA tanpa izin ke saya.
Pak Al, di sini Pak Nino membawa bukti-bukti yang sangat kuat.
Selain celah soal DNA yang prosesnya diambil tanpa seizin Pak Al.
Kita juga tidak punya bukti-bukti yang cukup kuat, Pak.
Dari kami cukup, Yang Mulia. Terima kasih.
Kuasa hukum dari pihak tergugat, silakan, apakah ada sanggahan dari Anda?
Terima kasih, Yang Mulia.
Di sini kami sudah mendengarkan gugatan dari saudara Nino.
Tapi di sini kami akan menyampaikan sanggahan bahwa saudara Nino telah mengambil tes DNA.
Tanpa seizin orang.
Tua yang sah, yaitu Aldebaran Alfahri.
Dan kami juga membawa saksi-saksi yang akan membuktikan sanggahan-sanggahan tersebut.
Bisa Anda sebutkan siapa saja yang akan memberikan kesaksian tersebut?
Baik, Yang Mulia.
Di sini kami membawa Elsa sebagai adik ipar tergugat.
Bapak Surya sebagai mertua dari tergugat.
Dan Ibu Rosa sebagai orang tua dari tergugat.
Silakan Saudara Elsa.
Elsa.
Saya Elsa Anindita, adik ipar dari tergugat atas nama Aldebaran.
Reina adalah keponakan saya.
Baik, Saudara Elsa.
Bisa Anda jelaskan kronologis hilangnya Rena Putri Alfari?
Yang menurut saudara penggugat merupakan keteledoran dari saudara Aldebaran.
Silakan Anda ceritakan.
Waktu kejadian Reina hilang, itu pure kesalahan saya, bukan kesalahan Aldebaran.
Karena pada saat itu Rena sama saya.
Saya yang tidak bisa menjaga Reina dengan baik.
Jadi hilangnya Reina kesalahan saya, bukan Aldebaran.
Baik, terima kasih.
Silakan dari saudara penggugat, apakah ada ingin tambahan?
Saya adalah mertua dari terdakwa Aldebaran Alfahri.
Rena itu adalah cucu saya dari putri pertama saya, Andini Karisma Putri.
Memang Rena adalah anak dari Andin dan.

saya sudah berusia lima belas tahun
Tapi Aldebaran lah yang merawat, menyayanginya dengan sepenuh hatinya.
Dengan penuh kasih sayang bersama Andin.
Saya saksi hidup untuk itu, Yang Mulia.
Papa selalu aja membela.
Padahal papa tahu awal dari semua ini seperti apa.
Saya melihat sendiri bagaimana mereka memberikan kasih sayang yang luar biasa sama Rena.
Pak, bagaimana dengan Rena sendiri? Apakah anak tersebut cukup dekat dengan Aldebaran?
Sangat dekat, Yang Mulia.
Ya, walaupun Aldebaran adalah ayah sambungnya Rena.
Tapi kalau kita lihat, mereka seperti keluarga asli dan kita lihat seperti ayah dan anak kandung sesungguhnya, penuh cinta.
Saya Rosa Alfahri, orang tua atau ibunda dari tergugat Aldebaran Alfahri.
Di sini saya ingin memberikan kesaksian bagaimana Aldebaran dan Andin sangat mencintai Rena. Walaupun Al bukan ayah kandung dari Rena, tapi kontribusi yang dia berikan secara lahiriah, batiniah, itu sangat luar.
Beda dengan penggugat yang merupakan ayah kandungnya. Sangat sedikit kontribusinya, Yang Mulia. Saya bicara seperti ini bukan karena saya adalah ibu kandung dari Aldebaran.
Tapi saya ada di sana setiap hari.
Menyaksikan detik demi detik, menit, jam.
Bagaimana anak saya mencurahkan seluruh perhatian dan cintanya untuk Rena.
Saya saksi hidupnya.